Di awal tahun 2020 ini saya mau ajak Anda untuk flashback sedikit tentang apa yang terjadi di tahun 2019.
Karena di sepanjang tahun 2019 jagat hiburan Indonesia ini semakin berwarna.
Di dunia sinema, beberapa film bahkan sukses menembus box office dan mendulang berbagai penghargaan.
Di Belantika Musik ini juga tidak mau kalah.
Berbagai perubahan terjadi dengan banyaknya kolaborasi serta transformasi musik dangdut dan pop.
Nah, koresponden Arman Helmi serta jurnalis foto CNN Indonesia Yoga Pratama akan mengulas selengkapnya.
Dunia perfilman Indonesia mencatat beberapa torehan prestasi di sepanjang tahun 2019.
Nama sutradara Joko Anwar terbilang cukup sukses merajai bioskop tanah air.
Sebut saja karya-karyanya yang cukup gemilang, antara lain film Gundala, Perempuan Tanah Jahanam, dan Ratu Ilmu Hitam.
Film Dua Garis Biru karya Gina S. Noer juga cukup menuai sukses.
Baik lewat jalur prestasi dengan meraup berbagai macam nominasi dalam ajang Festival Film Indonesia 2019 dan juga meraup 2,5 juta penonton.
Film karya sutradara Garin Nugroho, Kucumbu Tubuh Indahku, meski sempat menuai kontroversi di kalangan masyarakat,
Namun film ini juga sukses dalam Festival Film Indonesia 2019 dan juga sukses meraup penghargaan di ajang kompetisi film bergengsi internasional lainnya.
Situs filmindonesia.or.id mencatat tiga
Film karya Joko Anwar menempati 15 besar perolehan jumlah penonton terbanyak di tahun 2019.
Perempuan Tanah Jahanam merupakan baby project yang dipersiapkan Joko sejak lama, berhasil meraih 1,7 juta penonton. Ya wong desa itu desa terpencil, Mbak. Nggak ada apa-apa.
Selanjutnya, film yang bercerita tentang superhero Gundala memperoleh 1,6 juta penonton.
Selain itu, film bergenre horor Ratu Ilmu Hitam pun cukup puas dengan perolehan 800 ribu penonton.
Pengamat sekaligus kritikus film mengatakan.
Joko Anwar dan Jagat.
Sinema Bumi Langit mengangkat tokoh Gundala dari komik layar lebar cukup menarik.
Meski terdapat beberapa konsekuensi yang muncul.
Konsep produksi 5 tahun yang dibuat Jagat Sinema Bumi Langit menimbulkan banyak harapan dan pertanyaan.
Oke nih Bang Joko, oke nih Bumi Langit, oke nih Gundala, ada Godam, ada Sri Asih, ada si Buta dari Gua Hantu gitu kan.
Sebagai properti IP dia yang paling dikenal di masyarakat gitu.
Kalau kita apa namanya, kita polling gitu ya misalnya.
Semua akan dibikin film, sutradaranya macam-macam, bintangnya macam-macam.
Pertanyaan saya kan risikonya 5 tahun ke depan apakah para pemeran yang sudah diproyeksikan itu pemainnya itu masih bintang, masih punya star powers.
Walaupun tentu saya tidak terlalu percaya bahwa star powers itu yang utama.
Tetapi sepertinya Bumi Langit memilih mereka berdasarkan so-called star powers-nya.
Dan pertanyaannya apakah 5 tahun ke depan itu tidak terjadi apa-apa?
Hikmat Darmawan juga mengatakan film karya anak negeri yang dinilai juga sukses di bioskop sepanjang 2019.
Di antaranya Dilan 1991 yang mendulang jumlah penonton tertinggi di urutan pertama, yaitu sekitar 5,2 juta orang.
Dua Garis Biru menempati urutan kedua dengan 2,5 juta penonton.
Urutan ketiga ditempati Danur 3 dengan 2,4 juta penonton.
Sementara My Stupid Boss 2 berada di posisi keempat dengan 1.

Dan menempati juru kunci di top 5 adalah Perempuan Tanah Jahanam dengan 1,79 juta penonton.
Pengamat musik memprediksi lagu-lagu ballad atau yang dikenal dengan lagu-lagu galau.
Tetap akan mewarnai Belantika Musik di bawah komando Raja dan Ratu Lagu Galau Indonesia Glenn Fredly dan Rosa.
Seperti apa ulasannya? Berikut informasinya.
Pengamat musik Reinhold Makasuci mengatakan musisi Indonesia saat ini semakin mendapat tempat tersendiri di hati masyarakat.
Penyanyi Raisa misalnya, meski konsernya baru akan digelar pada Juni 2020 mendatang, tapi tiketnya sudah nyaris laku terjual.
Penyanyi pop Tulus dan Kunto Aji juga dinilai semakin mantap berkiprah di sepanjang 2019 dengan melakukan kolaborasi dengan musisi lain.
Menurut Reinhold, beberapa penyanyi solo seperti Rio Febrian, Glenn Fredly,
Dan Rosa masih tetap akan diperhitungkan karyanya di tahun 2012.
Para penyanyi yang sering membawakan lagu-lagu romantis ini memiliki tim kreator yang kekinian.
Sehingga mampu membaca kebutuhan market di Indonesia.
Kan emang udah statusnya udah legend ya, karena mereka udah berkecimpung sebegitu lamanya di dunia industri musik.
Jadi yang saya lihat ya dan mereka pun timnya juga balik ke timnya mereka.
Tim-tim mereka pun makin lama makin muda.
Dan cara penyampaian komunikasinya bukan kayak dulu lagi, Mas.
Kayak dulu kita harus ada di majalah ini sekarang.
Kita harus bekerja sama dengan banyak anak-anak muda supaya status mereka sebagai penyanyi pun selalu relevan.
Jadi biarpun musik, dan kita tahu musik Indonesia tidak akan pernah berubah.
Di mana namanya ballad akan selalu diterima sama manusia, masyarakat kita.
Kita semua lagu galau intinya ya.
Dan Glenn Fredly salah satu raja dan ratunya untuk itu.
Bagi Anda penikmat lagu-lagu Indonesia, bersiaplah karena berdasarkan prediksi pengamat musik tahun 2020.
Akan banyak reunian dan nostalgia dari band-band era 90-an.
Penyanyi solo harus bersaing ketat meningkatkan kualitas dengan hadirnya grup band yang diramalkan akan digemari di tahun depan.
Sementara genre musik pop serta musik elektronik juga akan banyak diminati di tahun 2022.
Arman Helmi, Yoga Pratama, Jakarta.